Terkait penangkapan para pekerja asing proyek kereta cepat yang menerobos area militer Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma ini.
Menteri Perhubungan Ignatius Jonan menegaskan hingga saat ini belum ada izin pengerjaan kereta cepat di wilayah Halim.
Kalau izin pembangunannya yang untuk kereta cepat yang di wilayah Halim tidak ada, belum ada sampai sekarang.
Karena izin pembangunan itu salah satu syarat yang paling penting adalah penguasaan lahan.
Mau sewa kah, mau kerjasama kah, mau dihibah, mau dapat hibah kah, atau penugasan harus ada.